Aksi saling serang antar dua kelompok ormas di Karawang, Jawa Barat ini terjadi di kolong flyover Pasar Cikampek Karawang pada Senin sore.
Kedua kelompok ormas tersebut diketahui berasal dari Pemuda Pancasila dan Ormas NKRI.
Keduanya berseteru diduga memperebutkan pengelolaan limbah di salah satu perusahaan yang berada di kawasan industri KIIC Karawang.
Akibat bentrokan kedua ormas itu, polisi mengamankan 19 anggota ormas yang kedapatan membawa senjata tajam.
Polisi juga menyita 3 unit kendaraan dan berbagai jenis senjata tajam sebagai barang bukti.
Awal mulanya jadi ada dua ormas yang kebetulan berpapasan di bawah flyover Cikampek.
Jadi kemudian mereka saling serang, saling lempar batu.
Untuk lengkapnya sedang kami lakukan pemeriksaan terhadap beberapa orang yang diamankan saat ini di Polres Karawang.
Berapa orang yang diamankan?
Untuk saat ini ada kurang lebih 19 orang diamankan.
Ini yang ribut sama apa sih?
Bentrok antar dua ormas juga terjadi di Bogor, Jawa Barat.
Selain membakar sejumlah kendaraan, kedua massa juga merusak posko lawan dan melukai satu orang.
Sementara polisi sempat kewalahan melerai lantaran gerombolan massa menyebar.
Keributan terjadi diduga karena selisih paham antar dua kubu massa.
Dalam rekaman ponsel warga ini, puluhan anggota ormas nampak membakar 6 unit motor di Jalan Raya.
Soleh Iskandar, Kota Bogor pada Senin dini hari.
Massa yang mengamuk di jalan kemudian merusak sejumlah motor dan mobil.
Bentrokan ini juga mengakibatkan satu orang terluka.
Pasukan Dalmas yang diterjunkan juga sempat kewalahan melerai kedua pihak.
Lantaran massa ormas menyebar.
Di dua lokasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.